Mabes Polri mengakui ada anggota Densus 88 yang diamankan karena menguntit Jampidsus Kejaksaan Agung Febri Adriansyah.
Kadiv Humas Polri Irjen Sandi Nugroho menyebut anggota Densus 88 yang menguntit Jampidsus telah dijemput dan diperiksa Biro Paminal Propam Polri.
Dari hasil pemeriksaan, Propam Polri menyatakan tidak ada pelanggaran etika, disiplin, ataupun pelanggaran pidana yang dilakukan anggota Densus itu.
Etika, anggota melanggar tindak pidana, anggota melanggar tindakan disiplin, atau yang lainnya, berarti Pak Kadipropam juga akan menyampaikan hal serupa.
Jadi dari hasil pemeriksaannya disampaikan tidak ada masalah, maka sampai dengan hasil pemeriksaan itu selesai, kami mendapatkan informasi seperti itu.
Kapus Penkum Kejaksaan Agung Ketut Sumedana membenarkan adanya anggota Densus 88 Polri yang menguntit Jampidsus Febri Adriansyah.
Dari pemeriksaan ponsel diketahui ada pengambilan foto dan upaya profiling terhadap Jampidsus.
Ketut bilang anggota Densus telah diserahkan ke Biro Paminal Propam Mabes Polri.
Sementara persoalan penguntitan Jampidsus telah diselesaikan oleh Jaksa Agung dan Kapolri.
Memang benar ini dari teman-teman Densus sehingga kita serahkan kepada Paminal Mabes Polri.
Karena mereka di bawah Mabes Polri. Satu.
Yang kedua, di kejaksaan ini penyidik sudah terbiasa menghadapi suatu ancaman dan tekanan.
Ada pengambilan foto dan sebagainya. Ketika kita periksa, kita lihat HP-nya yang bersangkutan ada profiling daripada Pak Jampidsus.
Itu rangkaian semuanya ya sudah dilaporkan kepada pimpinan, pimpinan sudah menyelesaikannya dengan baik.
Para pimpinan Kapolri, Pak Kapolri dan Pak Jaksa Agung sudah ketemu.
Tentunya kita di sini harus dengan kepala dingin menyelesaikan perkara ini.
Agar lembaga dan negara yang besar ini tidak terganggu dengan hal-hal yang seperti ini.
Tujuan penguntitan yang dilakukan anggota Densus 88 Anti Teror Polri kepada Jaksa Agung Muda Pidana Tindak Pidana Khusus atau Jampidsus Febri Adriansyah masih belum terjawab.
Polri dalam kasus ini seakan-akan masih tertutup soal tujuan penguntitan dan siapa yang memberikan perintah.
Di tengah perkara komoditas timah yang kini sedang ditangani.
Mengapa Polri seakan tertutup bahkan menyatakan jika hal ini sudah diselesaikan setelah Kapolri dan juga Jaksa Agung bertemu di Istana Senin lalu?
Kita bahas bersama Usman Hamid, Direktur Eksekutif Amnesty, dan juga Komjen Purnawirawan Oegroseno, Wakapolri periode 2013.
Selamat petang Pak Usman dan Komjen Ugro.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Terima kasih, selamat petang.
Pak Ugro, saya berangkat dari pernyataan kepolisian Kadiv Humas bahwa tidak ada pelanggaran etika, disiplin ataupun pidana.
Apakah ini artinya ada perintah terkait penguntitan atau profiling? Ya.
Kalau sudah dinyatakan seperti itu, berarti persoalan sudah selesai ya?
Saya juga tidak bisa berbeda sama.
Jadi bagi saya kita ikuti perkembangan selanjutnya apa yang dilakukan Polri itu saja.
Jika disebut tidak ada pelanggaran pidana, bagi masyarakat awam ataupun warga saja yang melakukan penguntitan itu sudah bisa dikenakan pasal, Pak?
Biasanya kalau tahun-tahun 86, 87 waktu itu saya juga pernah pegang pasukan.
Kenakalan remaja, bintara-bintara remaja itu menagih utang misalnya gitu.
Jadi mereka membawa senjata karena tidak punya senjata genggam.
Mereka bawa senjata M16 yang dilipat sampai 3 bagian, kemudian dimasukkan dalam tas.
Nah, setelah dilaporkan oleh orang yang merasa resah, diambil kesatuannya ditindak di situ.
Jadi saya melihatnya ini bagian dari kenakalan remaja.
Jadi secara institusional mungkin kecil sekali.
Kalau terjadi peristiwa seperti itu, itu adalah langkah langkah keputusan institusional ya itu saja.
Tapi bagaimana dengan bentuk pertanggungjawaban ada dugaan pengintaian melalui drone, ada juga konvoy.
Apakah ini juga menjadi bagian dari dugaan intimidasi?
Makanya sekarang Polri kan sejak reformasi punya Propam.
Dari Propam yang akan menjelaskan bersama Kadiv Humas tadi.
Misalnya nebak A, nebak B, nebak C ini sulit.
Karena hal hal seperti ini mungkin bisa dilakukan oleh, menurut saya pribadi.
Ini perbuatan oknum-oknum yang ya masih coba-coba karena mungkin kenal dengan seseorang dan sebagainya.
Pak Usman, kalau Anda melihatnya seperti apa?
Ada intai melalui drone, ada juga adanya konvoi.
Dan juga profiling di handphone dari pelaku ini.
Ya, pertama kepolisian itu kan lembaga sipil.
Lembaga penegak hukum yang tugasnya melindungi, mengayomi, dan melayani masyarakat.
Tentu muncul pertanyaan dalam kasus antara Densus dan Jampidsus.
Ini dalam rangka tugas tugas kepolisian yang seperti apa?
Yang kedua, di dalam kepolisian ada detasemen khusus yang kita semua tahu.
Dan juga ditetapkan di dalam undang undang.
Tugas dan fungsi pokoknya itu untuk menangani atau menanggulangi tindak pidana terorisme.
Nah, apakah tindakan penguntitan, tindakan pengerahan atau penggunaan aparat Densus di sekitar Kejaksaan Agung
Merupakan bagian dari penanggulangan tindak pidana terorisme.
Itu memunculkan pertanyaan yang besar.
Yang ketiga, saya kira apa pun itu harus selalu bisa dipertanggungjawabkan.
Tugas kepolisian itu harus selalu berdasarkan pada hukum, prescribed by law.
Dan yang kedua harus benar benar dibutuhkan.
Apakah memang dibutuhkan untuk misalnya melakukan penguntitan semacam itu?
Dalam rangka misalnya deteksi kejahatan atau penindakan kejahatan.
Yang ketiga, dia harus proporsional.
Kalau seandainya urusannya dengan Kejaksaan Agung.
Tentu saja tidak perlu ada pengerahan semacam itu sampai penggunaan drone dan seterusnya.
Apalagi kalau kita lihat keterangan dari Kejaksaan Agung.
Jelas sekali ada nada.
Ada nada dari Kejaksaan Agung bahwa mereka merasa diintimidasi gitu.
Nah, kalau demikian halnya harus dipertanggungjawabkan.
Pertanggungjawabannya itu tadi Pak Ugro meneguhkan pertanggungjawaban internal.
Sudah ada misalnya penetapan dari internal, tidak ada masalah.
Dan sudah diselesaikan antar institusi seperti Kapolri dan Jaksa Agung.
Pertanyaannya apakah cukup sampai di situ?
Tentu kita kalau baca undang undang.
Maka pertanggungjawaban tindakan kepolisian bukan hanya secara internal.
Melalui mekanisme disiplin di dalam kepolisian atau di dalam institusinya sendiri.
Melainkan juga melalui institusi lain.
Misalnya di dalam internal pemerintah.
Ada Menko Polhukam yang membawahi Komisi Kepolisian Nasional.
Apa yang sudah dilakukan oleh Komisi Kepolisian.
Kalau Anda lihat Pak Usman, ini ada pelanggaran hukum tidak?
Apakah ada aspek legalitas dari penguntitan ini?
Pertama, kalau kita pakai ukuran legalitas, tentu memunculkan pertanyaan.
Apakah pengerahan Densus itu beralasan?
Kalau Densus untuk menanggulangi terorisme.
Apakah ada tindak pidana terorisme di Kejaksaan Agung?
Dari segitu saja aspek legalitasnya kurang terpenuhi.
Yang kedua, dari aspek nesesitas, dari aspek keperluannya.
Kalau memang ada masalah dengan Kejaksaan Agung.
Kenapa tidak diselesaikan antara Kapolri dan Jaksa Agung?
Tidak mungkin detasemen khusus 88 dikerahkan begitu saja.
Tanpa sepengetahuan dari Kapolri Jenderal.
Yang ketiga, kalau memang itu benar benar harus ada pengerahan.
Katakanlah personil, dia harus proporsional.
Apa yang terlihat di dalam video dalam program ini.
Dan yang terakhir, tidak cukup di pertanggungjawaban.
Tapi kalau tadi disebut bahwa ini tidak ada pelanggaran disiplin.
Pelanggaran pidana ataupun pelanggaran etika.
Apakah Anda melihatnya ini merupakan bagian dari perintah untuk melakukan

Bukan satu dua kali kita menghadapi situasi di mana.
Penyimpangan etika, pelanggaran prosedur, atau pelanggaran hukum.
Yang dilakukan oleh anggota kepolisian atau petinggi kepolisian misalnya.
Baru setelah masyarakat mempersoalkannya, mendesak agar itu dibuka.
Jadi saya kira kita ingin ada peran khusus dari Kompolnas.
Menko Polhukam, Komisi 3, dan juga lembaga lainnya yang saya kira relevan.
Untuk bisa memeriksa sama sama perkara ini.
Jadi semakin banyak pihak yang mengevaluasi.
Memeriksa peristiwa ini, semakin akan kita tahu.
Apakah kesimpulan internal kepolisian tersebut bisa dipertanggungjawabkan?
Atau justru sebaliknya meragukan?
Baik, Pak Ugro, kalau menurut Anda sendiri,
Perlukah Kapolri untuk memberikan statement dan juga penjelasan terkait hal ini?
Ya, karena ini sudah menyangkut dua instansi.
Kalau misalnya ada masalah-masalah juga Pak Kapolri memberikan penjelasan.
Jadi kalau ilmu ilmu berkaitan dengan intelijen dan sebagainya.
Jadi kalau undercover itu harus full undercover, jangan sampai ketahuan.
Kalau sampai ketahuan berarti ilmunya kurang di situ.
Jadi menurut saya ini bukan keputusan secara institusi.
Berbuat seperti hal-hal yang dilakukan oleh anggota tadi.
Ini semacam kenakalan remaja seorang brigadir di situ lah, menurut saya lah ya.
Tapi nanti kita serahkan kepada Humas sama Propam dan Pak Kapolri.
Kira-kira seperti apa setelah dilakukan pemeriksaan.
Atau mendengar keterangan dari pihak yang bersangkutan.
Jadi Anda menyebutnya ini, tadi Anda menyebutnya ini oknum.
Tapi apakah ini ada dugaan institusi?
Tertentu yang terkait karena dilihat dari ada instrumen yang digunakan.
Instrumen memata-matai seperti drone dan juga konvoi dan lain sebagainya.
Jadi saya pernah pegang pasukan cukup banyak, hampir 450 orang.
Kenakalan-kenakalan ini kadang-kadang membawa nama kurang baik bagi institusi ya.
Ya, perlu diselidiki yang lebih dalam oleh internal security seperti Propam tadi.
Apa yang dilakukan seperti anak anak seperti ini untuk kebaikan ke depan ya.
Demi institusi Polri yang kita cintai bersama.
Pak Usman, jika memang betul ada oknum, ada yang nakal sehingga diperlu dimata-matai ini.
Yang paling penting untuk diberikan sanksi adalah pihak yang menggerakkan.
Saya kira tidak mungkin personil personil di tingkat bawah bisa bergerak leluasa begitu saja.
Apalagi menyangkut instansi Kejaksaan Agung.
Kejaksaan Agung itu otoritas hukum tertinggi gitu.
Jadi Anda meyakini ada perintah di balik tindakan memata-matai ini?